Apa bisa ketemu hari ini?
Nil, ada yang mau ketemu lo. Gimana?
Siapa? Mau ke kerjaan ya?
Ya udah iyain aja, lumayan kan?
Oke, oke Pak, bisa Pak.
Tapi nggak jelas sama siapa.
Berarti waktu pas Elsa keguguran itu anaknya Roy?
Tapi masalahnya kan dia bilang enggak, bukan sama Roy.
Aku juga nggak tahu mana yang bener sih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, ada mama kok di sini.
Ah, nggak apa-apa.
Pak, ini Pak, ini kita lagi ada di jalan.
Kita mau main ke sana ah.
Mau ketemu sama papa sama mama, kangen.
Ya udah, Papa tunggu ya.
Iya, Pak, sebentar lagi nyampe kok.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Ma, tadi Andin barusan telepon.
Andin sama Al mau ke sini, udah deket katanya.
Oh ya, kok tumben? Ada apa ya?
Gak ada apa-apa sih, mungkin mereka kangen aja kali.
Sebetulnya papa senang kalau anak-anak sering main ke sini, ngopi di sini, ngumpul bareng.
Iya juga sih.
Buat apa, No? Ya.
Acara di kantor kamu, No. Kalau.
Saran papa sih lebih baik.
Kamu gak usah berhubungan dengan mereka lah.
Memangnya ada masalah apa, Pak?
Kemarin Papa dikasih tahu sama mereka.
Lagi ngeband di sini.
Kok gitu, Pak? Bener-bener kaget.
Dengar beritanya, Pak.
Emangnya ada apa, Pak?
Di sini nggak ada masalah sama mereka.
Baru tahu dan baru dengar.
Kalau Andin adalah pembunuhnya Roy.
Papa kaget sih.
Papa heran. Mereka tahu.
Dari mana soal ini?
Jadi teman-teman bandnya Roy.
Baru tahu kalau Andin dihukum atas.
Gini, yang jelas.
Buat papa ini gak profesional.
Jadi gitu, Pak.
Iya, Papa juga.
Tapi gini, kalau kamu memang butuh.
Nanti Papa akan kirim.
Nomor salah satu personil mereka ya.
Iya pak kalau gitu.
Makasih ya, Pak.
Habis teleponan sama siapa?
Aku toilet bentar ya.
Kamar mandi.
Ngapain Nino bawa handphone ke toilet?
Itu loh bandnya Roy yang zaman dulu yang kemarin manggung di sini.
Ada keperluan di kantornya kali mau bikin acara.
Ada apa ya Nino menghubungi Unicorn Band?
Apa jangan-jangan ada hubungannya sama Elsa?
Kayaknya aku harus segera kasih tau Elsa deh.
Aku kan udah janji sama diriku sendiri untuk tidak selalu membantu Elsa.
Biarkan Elsa menyelesaikan masalahnya sendiri.
Karena kalau aku terus-terusan bantu dia, ini gak akan ada habisnya.
Kontaknya sudah dikirim Papa Surya.
Sebaiknya aku nyalain.
Biar pembicaraannya nggak kedengaran dari luar.
Gue gak nyangka bisa ketemu abang si Roy tadi.
Hari ini banyak bener yang nelponin gue.
Apa ini dengan Iwan, anggota Unicorn Band?
Iya betul, Pak.
Saya dapat nomor kalian ini, nomor Anda khususnya dari Pak Surya, pemilik Coffee.
Oh iya Pak, ada perlu apa ya Pak Nino?
Begini, ada yang ingin saya bicarakan dengan kalian.
Terutama personel Anda yang bernama Daniel.
Ada, Pak, lagi pada ngumpul nih.
Iya, soalnya saya ingin bicara langsung dengan Daniel tersebut.
Apa bisa ketemu hari ini?
Nil, ada yang mau ketemu lo. Gimana?
Siapa? Mau ke kerjaan ya?
Ya udah iyain aja, lumayan kan.
Tapi nggak jelas sama siapa.
Mau ketemu di mana ya?
Oke, kalau boleh tahu posisi kalian sekarang di mana?
Kita lagi di Sparrow Cafe, Pak.
Aduh, kenapa suara airnya kenceng banget sih?
Jadi nggak jelas kan?
Baik, kalau gitu saya ketemu sekarang.
Saya ke sana ya.
Iya, cuman.
Bangunan, soal gedung, desain arsitek. Bosen kan, bosen.
Yaudah, aku ganti baju dulu bentar.
Pasti ada yang disembunyiin sama Nino.
Aku berangkat ya. Hati-hati, sayang.